Mesinnya dinyalain dulu.
Ini yang jaganya cuma dua loh.
Ini emang cuma dua.
Nggak ada yang hilang.
Gas sebelah kanan, rem tengah.
Kelihatannya Tuan Prabu nggak suka banget sama Mas Wisnu.
Kalau Tuan Prabu tahu aku ini adiknya Mas Wisnu.
Dan Arman itu anaknya Mas Wisnu.
Aku sama Arman pasti bisa langsung dipecat.
Kalau maksud si Arman.
Wisnu preman pasar, Tuan.
Tempat Arman suka belanja.
Si Arman lagi bete sama dia.
Wisnu itu kayaknya nggak pincang deh, Tuan.
Sepertinya bukan Wisnu yang Tuan maksud.
Ya sudahlah.
Kamu kembali bekerja.
Papa ada di sini.
aku jadi enakan
Aku nggak tahu kenapa.
Cemburu banget lihat Amira sama papa.
Papa emang ke sini untuk ngasih makanan untuk Amira, ya kan, Pa?
Astagfirullah. Aku sampai lupa cerita ke Amira soal lelaki itu.
Kalau laki itu ingat sama mama. Meski dia nggak tahu pasti.
Berarti laki-laki itu pasti adalah ayahnya Amira.
Tapi mungkin memang sebaiknya aku nggak cerita dulu ke Amira.
Aku harus tunggu saat yang tepat.
Hari ini waktu kamu untuk belajar menyetir mobil sudah habis, Amira.
Tapi saya yakin kamu pasti belum bisa kan nyetir mobil?
Ya, itu artinya kamu siap-siap aja untuk saya pecat.
Ibu ikut masuk juga, Bu.
Tunggu apa lagi?
Saya nggak betah lama-lama di mobil butut yang nggak ada AC-nya ini.
Alah, aku yakin dia pasti nggak bisa.
Ya Allah, kok aku jadi tegang banget gini ya?
Tambah tegang lagi karena bule ini di samping aku.
Ya, itu artinya kamu siap-siap aja untuk saya pecat.
Aku harus tenang. Aku harus tenang.
Yang aku lakukan hanya tinggal ingat-ingat ajaran Pak Prabu soal cara nyetir.

Berhasil.
alhamdulillah aku bisa aku berhasil
saya udah bisa nyetir kan
Berarti saya nggak jadi dipecat kan, Bu?
Kalau aku pecat dia,
Nanti dia malah koar-koar.
Nanti dia bilang.
Aku mecat dia sembarangan.
dan aku juga
Aku juga.
Nama kampus ini jadi jelek lagi.
Dia mau aku jadiin sopir apa ya?
Aku disetirin sama dia.
Waktu itu kan Ibu pernah bilang.
Kalau saya akan jadi supir ibu.
Berarti sekarang mobil mana, Bu, yang pengen saya supirin?
Jadi mama suruh Amira jadi supir.
Aduh, Mak, sakit banget, Mak.
Aduh, kaki aku sakit banget.
Aku takut patah aja deh, Ma.
Amira, kamu bantu bawa Rizky ke atas.
Benar kamu, Rizky.
Masa kamu minta Amira jadi sopir kamu?
Mama lihat sendiri kan?
Terus aku gimana hari-hari ini?
Aku kan harus ke kuliah.
Masa aku nyetir sendiri?
Ya, tapi kan kamu bisa naik taksi atau naik apalah.
Mama kalau nggak suka, nggak boleh.
Ya udah, aku nyetir sendiri aja.
Mama nggak peduli kan sama aku?
Gimana kalau Rizky benar-benar nekat mau nyetir dengan keadaan kakinya yang seperti itu?
Aku nggak mau.
Kalau kamu memang mau Amira jadi supir kamu.
Serius, nggak apa-apa.
Gimana kira-kira keadaan kaki Rizky ya?
Kok tadi dia bisa jatuh kayak gitu?
Mudah-mudahan dia nggak kenapa-napa.
Kok bengong sih?
Kaki aku sakit.
Ini yang jaganya cuma dua loh.
Satu lagi pasti hilang deh.
Ini emang cuma dua.
Nggak ada yang hilang.
Gas sebelah kanan, rem tengah.
Ini gigi 1, 2, 3, 4-nya mana?
Jadi nggak pakai 1, 2, 3, 4, 5.
Ke arah yang D nih.
Dek, Dek baru bisa jalan.
Langsung aja sini, sini sekarang ini.
Ini sekarang udah bisa jalan. Oke.
Sekarang aku jalan nih.
Tapi tangannya jangan dipegang terus dong.
Gimana mau jalan?
Ayo udah cepetan jalan ah.
Sekarang aku jalan ya. Iya, jalan.
Rizky, tapi aku takut, Rizky, aku nggak bisa.
Kamu apaan sih?
Kamu ngarep banget aku mental ke sana.
Gini ya, udah masukin deh.
Lepas pelan-pelan remnya.
Habis itu gas pelan-pelan.
Lepas remnya pelan-pelan.
Habis itu gas pelan.